Sama dia balik ya. Nggak bisa sendiri. Ki, lo pulangnya gimana? Mobil lo mana? Mobil gue di bengkel.
Ada yang rusak dikit.
Yaudah, pulang bareng kita aja.
Gak usah, Put.
Gue naik taksi gak apa-apa kok.
Yaudah, gue temenin deh.
Jelas-jelas dia bilang dia mau pulang sendiri.
Jadi gak usah nyamber-nyamber deh.
Suka-suka gue dong.
Nggak ada.
Kerjaan banget sih.
Daripada kalian berdua ribut ya.
Udah, lebih baik begini.
Pangeran, kamu tolong anterin Rizky ya.
Kamu gak kasian sama Rizky?
Masa dalam keadaan dia seperti itu harus pulang naik taksi sendirian?
Ibu selalu benar.
Jadi dengerin kata-kata ibu.
Enggak, Bu, makasih. Nggak mau.
Saya juga nggak mau.
Kalian berdua ya.
Dalam keadaan kayak begini.
Tolong egonya diturunin ya.
Udah gak ada gengsi-gengsian lagi.
Ibu tuh terima kasih sekali sama kamu.
Kalau kamu mau nganterin Rizky.
Masih gak mau?
Hah, anak zaman sekarang.
Gak mau dengerin orang tuanya.
Kenapa lo yang nyamber?
Ini udah makin malam.
Jadi lebih baik pulang sekarang ya.
Kalau bukan karena nyokapnya usus goreng.
Gue harus ngikutin permintaan Tante Nawang.
Karena Tante Nawang dan Putri.
Udah mau datang ke sini buat nolongin gue.
Turunin gue sekarang.
Dengan senang hati.
Tali sepatu gue lepas.
Ibu pesen supaya lo hati-hati nganterin Rizky sampai depan rumahnya.
Awas aja kalau lo lantarin Rizky di jalanan.
Gue aduin ke ibu.
Eh, tunggu, tunggu.
Gue udah janji sama usus goreng sama Bu Nawang.
Dan gue gak mau ngecewain mereka.
Gak usah kegeeran ya lo.
Gue ngelakuin ini demi usus goreng, demi nyokapnya.
Karena gue mau bikin mereka bahagia.
Eh, lap mobil kering.
asal lo tau ya
Asal lo tau ya.
Usus goreng itu baik sama lo bukan karena dia suka sama lo.

Tapi karena dia emang orang baik.
Jadi gak usah kegeeran deh.
Sok berharap sama dia.
sok berharap sama dia
Turun juga silahkan.
Kalau lo gak mau diem, gue keluar.
Silahkan. Eh, tunggu.
ya udah gue anterin
Gue mau pakai sabuk.
Gak usah suruh-suruh gue.
Dasar manusia kulkas.
Diajakin ngomong diem.

Tau gitu mendingan gue turunin di jalanan.

Kamu udah sampein pesan ibu kan ke pangeran?
Udah, aku udah WA.

Tapi diirit doang.

Yang penting kamu udah sampein makasih ibu ke dia.
Bukan makasih sebenarnya.

Ancaman buat batu bata.
Supaya dia nganterin Rizky dengan selamat.

Itu kenapa senyum-senyum?
Aku bangga aja sama.
Ibu.
Soalnya ibu baik banget.
Aku gak nyangka ibu mau jadi walinya Rizky sama pangeran.

Lagian buat ibu ya.
Temen-temen kamu itu.
Udah ibu anggap kayak anak ibu sendiri.
udah ibu anggap kayak anak ibu sendiri
Ya, walaupun harusnya.
Ibu tuh bantuinnya Rizky aja.
Batu bata gak usah dibantuin.

Kenapa sih, Pur?
oh kamu gak suka
But.
Kamu gak suka.
Ibu anggap pangeran anak ibu.
Ya abisnya dia tuh gak pantas dapat kebaikan ibu.
Soalnya kelakuan dia tuh minus banget.
Jadi kamu mau ibu anggap dia apa dong?

Calon mantu ibu.
Put, ke depannya apa yang terjadi.
Kamu tuh gak pernah tahu loh.
Bisa jadi tuh.
Orang yang paling kamu benci.
Nantinya bisa jadi orang.
Gak usah dibahas deh soal ini.
Emosi aku udah mulai memuncak kalau bahas-bahas batu bata.
Aku gak mikirin dia.
Ya udahlah, terserah mau Rizky.
Atau mau siapa pun itu.
Kalau dia jadi suami kamu.

Dia bisa bahagiain kamu ya.
Ayah kamu, Put.
Yang selalu bahagiain ibu.
Doa ibu doa terbaik buat aku.
Ibu itu pasti doain kamu terus.
Rizky, Rizky udah pulang, Di.
Dan Rizky belum pulang.
Dia kasih kabar Bibi.
Den Rizky kan selalu ngasih kabar ke aku, Bu.
Nih, saya baru.
Bi, saya sudah makan malam.
Bibi mau dibawain makanan gak?
Jam 8 lewat 10 menit, Bu, tadi.
Tapi belum sempet saya bales.
Mau kayak Bu Lydia.
Bu Lydia kan nggak suka makan malam.
Pengen ikutan, Bu, biar tetap langsing.
Kamu cepet banget.
Mama aja belum habis.
Kenapa akhir-akhir ini
Mama sering ngajak aku dinner.
Gak pernah makan malam.
Mama peduli sama kamu, sayang.
Apa dengan mama lebih mementingkan pekerjaan mama?
Daripada bawa aku ke rumah sakit waktu aku demam.
Itu bentuk kepedulian mama.
Apa dengan mama nyuruh orang?
Ambil rapot aku waktu ke sekolah.
Mama lebih mentingin keluar negeri.
Itu bentuk perhatian mama.
Biar aku kabarin Bibi kalau aku telat.
Mama kamu, mama yang mengandung kamu.
Karena bibi yang selalu ada buat aku.
Bibi yang selalu ngertiin aku, Ma.
Tanpa aku sadari.
Selama ini Bi Ida dan Rizky.
Ternyata mengamati kebiasaanku.
Aku sama sekali nggak pernah ngamatin.
Gak heran kalau sikap Rizky.
Jadi sedingin itu sama aku.
aku tak pernah mengamatin kebiasaan mereka